Menteri Badan Usaha Milik Negara Erick Thohir memastikan suplai bahan bakar minyak tetap aman.
Usai peristiwa kebakaran depo Pertamina Plumpang, Jakarta Utara.
Erick Thohir menjelaskan ada 4 titik yang akan menyokong suplai BBM.
Yaitu Terminal Bahan Bakar Minyak Tanjung Gerem, Cikampek, Ujung Berung, dan Terminal Transit Utama Balongan.
Selain itu, Erick Thohir juga mengatakan tambahan suplai dari kilang Balongan dan kilang Cilacap.
Dapat dilakukan melalui satu sut ke TBBM Tanjung Priok. Jakarta Utara. Saya mengucapkan duka cita dan bela sungkawa yang sedang. Innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Malam ini Jumat 3 Maret 2023 telah terjadi insiden terbakarnya pipa Pertamina di Koja, Jakarta Utara. Saya mengucapkan duka cita dan bela sungkawa yang sedalam-dalamnya untuk para korban dan tentu keluarga.
Saya memerintahkan Pertamina untuk segera mengusut tuntas kasus ini.
Kita fokus dan cepat selamatkan masyarakat dan harus ada evaluasi operasional untuk ke depannya.
Saya akan turut mengawal kasus ini.